Pandemi COVID-19 telah menimbulkan tekanan yang luar biasa terhadap sendi-sendi perekonomian bangsa.
Tugas bank sentral sebagai penjaga stabilitas moneter amatlah penting.
Semoga Bank Indonesia mampu menjaga integritas dan kredibilitas.
Dengan usia yang semakin matang, Bank Indonesia mampu menjadi garda terdepan dalam mengemban amanah sebagai otoritas moneter.
Kalau menurut usia, 67 tahun, usia yang sudah menjadi usia dewasa, usia yang sudah matang.
Tentu ini adalah sebuah perjalanan penuh tantangan dan bentuk pengabdian yang panjang.
Pada masa pandemi COVID-19, Bank Indonesia adalah salah satu institusi yang menjaga koordinasi yang baik dengan pemerintah dalam menjaga kestabilan perekonomian.
Bank Indonesia bisa bersama-sama dengan pemerintah.
Menjaga dan memulihkan perekonomian Indonesia akibat dampak COVID-19.
Saya menghaturkan ucapan terima kasih kepada Bank Indonesia atas sinergi.
Baik dalam pengembangan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif selama masa pandemi berlangsung.
Saya berharap Bank Indonesia selaku bank sentral di tanah air dapat terus bersinergi.
Terus bekerjasama dengan pemerintah.
Dalam menjaga stabilitas di sektor makroekonomi, moneter, serta sistem keuangan dan pembayaran.
Dan membangun fondasi yang kuat bagi ekonomi Indonesia.
Untuk mencapai kesejahteraan ekonomi Indonesia yang lebih baik.
Dirgahayu ke-67 Bank Indonesia.
Selamat ulang tahun ke-67 tahun.
Selamat hari ulang tahun ke-67 kepada Bank Indonesia.